Tim mahasiswa Universitas Sumatera Utara berhasil merebut medali emas dari ajang pameran inovasi di Moskow, Rusia pekan lalu.
Tim yang terdiri dari dua mahasiswa itu memperkenalkan kampas rem berbahan limbah dari cangkang kemiri.
Jumat siang, Winalda Mahfud Zaidan Haris dan Wahid Nur Hidayat memamerkan piala, sertifikat, dan medali yang mereka peroleh dari Rusia.
Tiga penghargaan diborong sekaligus oleh kedua mahasiswa Universitas Sumatera Utara ini.
Penyelenggara 22nd Moscow International Salon of Invention and Innovative Technologies atau Archimedes mengganjarnya dengan medali emas.
Dua apresiasi lainnya diberikan dari Asosiasi Temuan Inovasi Arab Saudi dan Thailand.
Dalam kompetisi yang diikuti oleh 300 perkumpulan teknologi dari berbagai negara itu,
Tim Universitas Sumatera Utara atau USU membuat inovasi teknologi produk kampas rem organik.
Yang terbuat dari kulit atau cangkang kemiri.
Kampas adalah salah satu bagian penting dari perangkat rem kendaraan.
Pemilihan cangkang kemiri di awal penelitian karena bahan itu ramah lingkungan dan banyak ditemukan di Sumatera Utara.
Karena tidak memberikan efek negatif kepada si pemakai maupun si yang juga berada di lingkungan si pemakai.
Jadi kalau dibandingkan dengan asbestos yang kita yang tidak memakai pun bisa mendapatkan efek negatif dari si asbestos itu sendiri.
Seperti lung cancer atau kanker paru-paru.
Dari pengujian yang mereka lakukan, kampas dari cangkang kemiri ini dua kali lebih awet dibandingkan kampas konvensional berbahan asbestos.
Cangkang kemiri juga bisa bertahan pada suhu di atas 510 derajat Celcius.
Atau dua kali lipat di atas ketahanan asbestos yang hanya pada suhu 250 derajat Celcius.
Meski awet dan daya tahan yang jauh lebih kuat, ongkos pembuatan kampas ini justru lebih murah.
Oleh sebab itu, jika kampas ini diproduksi secara massal, harga jualnya pun diklaim lebih murah.
Keluar dari kampas asbes.
Terkait temuan ini, Universitas Sumatera Utara berencana melakukan produksi massal dengan menyiapkan perusahaan.
Perusahaan di bawah Universitas Sumatera Utara.
Kenapa mereka tidak jual? Karena itu inovasi mereka, hak mereka gitu.
Kalau bisa dipertahankan, diproduksi sendiri, itu kan lebih baik daripada menjual hasil.

Pameran di Rusia itu bertujuan untuk menemukan inovasi baru dalam dunia industri yang potensial untuk dipatenkan dan dikembangkan secara komersial.
Sebelum di Rusia, temuan mahasiswa USU ini juga pernah menyabet medali emas pada pameran inovasi teknologi di Silicon Valley, Amerika Serikat tahun 2018 lalu.
Ayat Sudrajat Hasibuan, Medan.